Sidang kasus penodaan agama dengan tersangka Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Tjahaja Purnama dipastikan akan digelar pada 13 Desember 2016.
Selasa pekan depan di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Meski diperkirakan tidak dapat menampung banyaknya jumlah pengunjung.
Namun pihak pengadilan telah menyiapkan ruang sidang dengan ukuran paling besar.
Setelah dinyatakan P21 dan berkasnya telah dilimpahkan ke Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Proses hukum atas kasus dugaan penistaan agama dengan tersangka Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama sampai ke proses pra-persidangan.
Pihak Pengadilan Negeri Jakarta Utara memastikan sidang perkara Ahok akan digelar pada 13 Desember 2016, Selasa pekan depan.
Yang dimulai pukul 9 pagi hingga selesai.
Meski tidak ada persiapan khusus, namun Pengadilan Negeri Jakarta Utara telah menyiapkan sebuah ruang yang ukurannya paling besar.
Di gedung Pengadilan Negeri sementara yang saat ini berada di Jalan.
Gajah Mada, Jakarta Pusat.
Dalam proses sidang nanti telah disiapkan 5 hakim dengan Dwiarso Budi Santiarto selaku hakim ketua.
Sidang akan digelar untuk umum dan diperkirakan ruang persidangan yang disediakan tidak akan dapat menampung banyaknya jumlah pengunjung sidang.
Galih Putra, Jakarta.